Kasus pelecehan seksual masih menghantui.
Terlebih di ruang publik seperti transportasi umum.
Ada sejumlah faktor yang memicu terjadinya pelecehan seksual di tempat umum.
Ketimpangan relasi kuasa menjadi salah satu faktor.
Sehingga pelecehan seksual kerap terjadi pada perempuan.
Meski tak tertutup kemungkinan.
Laki-laki bisa menjadi korban pelecehan seksual.
Mungkin kita terlihat lemah, kita terlihat takut.
Mungkin kita terlihat tidak berdaya.
Itu menyebabkan pelaku kenapa memilih kita.
Survei yang dilakukan Koalisi Ruang Publik Aman atau KRPA.
Yang dilakukan pada 2018 terhadap lebih dari 62 ribu responden mengungkap.
Sebanyak 27.288 responden mengalami pelecehan seksual.
Bentuk pelecehan di ruang publik juga beragam.
Lalu bagaimana tips mencegah pelecehan seksual di ruang publik?
Yang harus dilakukan korban ketika dia menjadi korban adalah pertama, Kenapa?
Melakukan reaktif ya, hal yang reaktif.
Apakah dengan menangkis, berteriak ya, sehingga menarik perhatian orang.
Ini yang bisa dilakukan untuk mencegah.
Kalau kita diam atau hanya menangis, si pelaku akan semakin berani.
Jadi tarik reaksi publik sehingga si pelaku bisa melepaskan.
Atau cengkramannya ataupun melarikan.
Diri dan segera melapor kepada pihak berwajib.
Jadi lagi-lagi jangan sesudah pulang baru melapor.
Selain bersikap reaktif untuk mencegah pelecehan seksual,
Sebaiknya penumpang transportasi umum tidak tidur selama di perjalanan.
Selain itu perlu waspada dengan orang asing.
Serta melengkapi diri dengan alat keamanan.
Roni Satria, Andika Suramanto, Jakarta.